Terus tiba-tiba ada yang teriak-teriak. Terus nyebar. Satu orang, satu orang.
Udah keluar gedung semua, jadi ngerembetnya pas waktu udah keluar gedung semua, pas lagi.
Nggak tahu ya, soalnya kita lagi dikejar target, lagi fokus sama kerjaan lah, tiba-tiba ada yang.
Ngejerit aja. Jadi dampak kesurupan itu dipulangkan? Iya, sekarang enggak, cuma gedung handbag doang. Soalnya dari gedung handbag pertama.
Oh, yang kesurupannya. Iya, dari gedung kita.
Pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen.